Streetball is basketball. Kita ke informasi lainnya.
Bagaimana bila olahraga ekstrim skateboard, surfing, dan juga wakeboard digabung menjadi satu?
Gabungan ketiga olahraga tersebut dinamakan dengan Flowboard.
Olahraga yang menggunakan bantuan mesin untuk menciptakan arus dan juga ombak buatan.
Untuk bisa memainkan olahraga ini, butuh latihan khusus bersama ahlinya dan Anda.
Bisa melakukannya sambil berlibur.
Sebagai olahraga yang relatif baru berkembang di Indonesia,
Flowboard memang masih kalah populer bila dibandingkan dengan surfing atau skateboard.
Padahal, aksi dan trik dalam flowboard ini tak kalah seru dan mirip.
dengan aksi dan trik dalam olahraga skateboard dan surfing.
Jadi para para skateboarder yang pernah membuat trik-trik di skateboard.
Akan mudah bermain di atas FlowRider flowboarding ini.
Dan untuk pemain-pemain selancar surfing, mereka juga akan merasa enak.
Kerana mereka dapat mengcarving air ataupun menggeloncakkan air.
Tanpa menggunakan kuasa Mother Nature.
Tapi ombaknya sentiasa ada dengan mengepres tombol aja.
Bantuan mesin memang diperlukan untuk bermain flowboard.
Bagi atlet yang sebelumnya menekuni surfing, penyesuaian juga perlu dilakukan.
Bila dalam surfing, ombak dan arus datang dari arah belakang.
Dalam flowboard, arus air datang dari arah depan.
Bentuk papan flowboard pun juga sedikit berbeda.
Pertama, insting ya, insting untuk
Dan kemampuan untuk mencoba lagi dan lagi.
Untuk bisa dengan trik itu.
Itu aja intinya.
Bagi pemula tak perlu takut untuk mencoba.
Walau tergolong sebagai olahraga ekstrim, flowboard termasuk aman bagi pemula.
Dengan bantuan dari instruktur, siapa pun dapat mencoba untuk bermain.
Jatuh bangun saat mencoba meraih keseimbangan adalah hal biasa.
susah ya tadi tapi kan
Tadi sempet takut juga kan airnya keras banget kan.
Takut juga, tapi itu tadi instrukturnya udah bilang.
Nggak apa-apa kok, bisa bisa, ya udah.
Cobain aja. Cuma sempat susah banget tadi berdirinya emang.
Tadi lebih ini kan lebih beranian yang duduk kan daripada yang berdiri.
Kejuaraan flowboard kini juga sudah mulai marak di Indonesia.
Di Bali, hadirnya para pemain flowboard profesional.
Juga ikut memacu pemain flowboard lokal untuk dapat terus.
Erlangga Wisnuaji, Bali.